Saudara, makan ketupat dan opor ayam juga menjadi santapan khas keluarga Indonesia.
Sama juga seperti keluarga Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan.
Selain berkumpul bersama keluarga, Anies juga menggelar open house sore nanti.
Dan berikut obrolan singkat Capres Anies Baswedan bersama jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani usai sholat Idul Fitri pagi tadi.
Jadi mereka semua di rumah, itu artinya keluarga besar akan datang ke rumah.
Jadi kita silaturahmi di rumah dan menikmati masakan khas Lebaran.
Masakan keluarga, tradisi keluarga. Apa tuh?
Pak Anies sama Bu Ferry nanti akan ada open house atau seperti apa?
Ya, insya Allah nanti sore jam 3.
Jam 5 kita ada open house di sini. Oke, satu lagi Pak, minta ucapannya buat pemirsa Kompas TV.
Pada semuanya, izinkan saya menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Dan terima kasih kepada semua yang telah bertugas yang membuat kegiatan Idul Fitri kita berjalan lancar.
Yang di semua tempat yang tak tersebutkan.
Tapi mereka bertugas di saat kita merayakan Idul Fitri.
Kami sampaikan terima kasih dan apresiasi.
Oke, dari Bu Ferry?
Selamat Lebaran untuk ibu-ibu yang selalu menyiapkan semuanya di rumah.
Itu yang memastikan semua pakaian anak-anak rapi, masakan tersiapkan.
Insya Allah semuanya berbalas dengan kebahagiaan dan pahala yang banyak.
Selamat berlebaran sama keluarga.
Sementara itu, Saudara, pagi tadi calon wakil presiden pemilu 2024.
Muhaimin Iskandar melaksanakan sholat Idul Fitri di kampung halamannya Jombang, Jawa Timur.
Usai sholat Id, Muhaimin bersalam-salaman dengan para jemaah masjid.
Muhaimin juga menyampaikan ucapan selamat Idul Fitri bagi seluruh bangsa Indonesia.
Idul Fitri jadi momen yang tepat untuk saling memaafkan serta memperbaiki kondisi bangsa.
Semua bersyukur memasuki hari yang penuh kemeriahan, kebahagiaan, yaitu Hari Fitri.
Di mana kita semua menjadi insya Allah suci kembali.
Saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri untuk seluruh warga bangsa, untuk seluruh rakyat Indonesia.
Untuk para tokoh-tokoh, untuk seluruh pendukung-pendukung dan para pecinta kita semua.
Oleh karena itu, semoga seluruh bangsa Indonesia ini saling memaafkan, saling memahami.
Untuk kemudian memasuki tahap baru sebagai bangsa yang penuh semangat membangun.
Penuh semangat memperbaiki kehidupan bangsa.